Kondisi jalanan Jakarta pada Rabu sore kembali padat.
Di antaranya di Jalan Kapten Tendean dari arah Blok M menuju pintu masuk tol dalam kota.
Kendaraan yang ingin masuk tol harus berbagi dengan kendaraan lain yang akan menuju Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Keadaan bertambah parah di jalan tol dalam kota.
Pengendara hanya bisa memacu kendaraan sekitar 20 km per jam.
Situasi ini mengingatkan pengendara pada kemacetan lalu lintas sebelum pandemi. Kalau sekarang agak lebih padat ya, udah sepertinya sudah mulai normal lagi, sudah macet gitu ya. Intinya sih kalau menurut saya, kalau dibandingkan yang kemarin.
Pengendara lainnya menganggap situasi ini adalah dampak aktivitas saat Ramadan.
Banyak orang berharap bisa sampai di rumah sebelum waktu berbuka puasa.
Kendala di jam-jam pulang kerja.
Mau berangkat kerja. Nggak pengen beralih ke transportasi umum?
Untuk saat ini belum bisa.
Kendala waktu juga.
Waktu. Jadi nguber waktu.
Meskipun semakin padat, warga umumnya masih menggunakan kendaraan pribadi ketimbang transportasi umum.
Mobilitas yang fleksibel menjadi alasannya.
Bertambah padatnya jalan-jalan di Jakarta mendapat tanggapan dari masyarakat pengguna transportasi umum.
Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi.
Jadi ini ada abu-abu sendiri.
Sementara kan ini kan masalah virusnya sama.
Mengapa harus dibedakan mengenai masalah keterisian?
Mengetahui kondisi lalu lintas kian padat, pemerintah Provinsi DKI akan mempercepat skema.
Tarif integrasi transportasi publik.
Ya, langkah-langkah pengambilan kan banyak sekali yang dilakukan.
Di antaranya kan kita terus mengoptimalkan.
Transportasi publik ya.
Seperti Transjakarta terus kita tingkatkan ya pelayanannya.
Kita juga mempersiapkan integrasi transportasi.
Saat ini, Pemprov DKI masih membahas tarif integrasi.
Tarif tersebut ditargetkan dapat dijangkau masyarakat umum.
Warga Jakarta bakal punya pilihan untuk bepergian dengan murah.
Dan cepat tidak harus terjebak dalam kemacetan. Surya Utomo.